Mas sekarang udah belajar pintar untuk bohongin aku.
Benar dugaanku selama ini.
Padahal pas aku berpikiran seperti itu.
Aku mencoba untuk berpikir positif.
Mas B terlalu sayang sama aku.
Terlalu cinta sama aku.
Gak mungkin dia bohongin aku.
Gak mungkin dia nyakitin aku.
Setelah aku mencoba untuk aku berpikiran positif.
Siapa ya malam-malam?
Tapi cuma mau mengucapkan selamat buat kamu, sayang.
Selamat karena kamu telah jadi pemenang dalam kontes itu.
Papi terharu sayang.
Apalagi ketika kamu mengucapkan terima kasih kepada semua orang.
Terima kasih kepada papi dan disaksikan oleh jutaan penonton.
Sangat tersentuh hatinya.
Apalagi papi menyadari kalau.
Kalau papi belum bisa menjadi seorang ayah yang baik buat kamu, sayang.
Papi itu udah yang paling baik.
Tadi papi pura-pura marah di bawah.
Di hadapan Mama Adriana.
Reva juga tahu kali kalau papi cuma bercanda doang.
Gak beneran marahin Reva.
Itu terpaksa harus kamu jalani.
Kamu gak apa-apa kan gak naik motor dulu?
Bujukin Mama Adriana.
Biar kamu tetap bisa naik motor lagi.
Reva sih sebenarnya nggak masalah, Pi.
Kayaknya menurut Reva.
Papi itu terlalu nurut deh sama Mama Adriana.
Papi itu kepala keluarga di sini.
Papi adalah suami Mama Adriana.
Papi kan menjadi imam dalam suatu keluarga.
Jadi bukan papi yang selalu nurut sama Mama Adriana.
Tapi seharusnya mama Adriana yang.
Nurut dengerin kata katanya papi dong.
Tapi papi juga minta.
Kamu memahami kalau perbedaan usia kamu.
Nggak jauh, hanya beda.
Udah beberapa tahun aja.
Jadi papi masih perlu banyak waktu.
Untuk bisa membentuk Mama Adriana.
Menjadi seorang istri yang baik.
Dan juga ibu yang baik buat kamu ya sayangnya.
Yaudah deh, Pi. Maaf ya, Reva.
Cuma gak mau aja papi jadi dilema kayak gini.
Kamu jangan bebani pikiran kamu dengan masalah itu.
Biar itu menjadi urusan papi.
Ya, sekarang kamu bobok.
Kamu perlu istirahat.
Papi gak tidur?
Papi mau selimutin kamu sekarang. Nggak usah, Pi.
gak usah pi gak apa apa
Ya sayang ya.
Tapi ini semua gak adil.
Sama aku di belakang aku.
Mas pura-pura, Mas janjian.
Mas bersekongkol sama Reva?
Baik banget, Mas, sama aku.
Gitu cara nunjukin rasa sayang.
Ternyata Mas selama ini ngizinin Reva.
Di belakang aku tanpa sepengetahuan aku.
Dan pura-pura kesal, marah.
Pura-pura gak setuju.
Tapi ternyata itu pura-pura.
Aku seneng banget sama Mas.
Mas sekarang udah belajar pinter.
Untuk bohongin aku.
Bener dugaanku selama ini.
Padahal pas aku berpikiran.
Seperti itu aku mencoba untuk.
Berpikir positif, enggak.
Mas B terlalu sayang sama aku, terlalu cinta sama aku.
Gak mungkin dia bohongin aku.
Gak mungkin dia nyakitin aku, tapi kenyataannya.
Setelah aku mencoba untuk aku berpikiran.
Positif aku salah.
Mas bikin aku jadi kecewa.
Emang gitu rumah tangga, Mas?
Harus ada yang ditutup tutupin.
Harus ada yang dibohong-bohongin?
Tolong kamu mengerti posisi Mas.
Mas sayang kamu sebagai istri.
Karena Reva adalah satu-satunya anak Mas.
Dan Mas sayang juga sama dia.
Aku selalu salah mengira.
Sangat menyayangi aku.
Tapi ternyata enggak sama sekali.
Itu nggak benar, sayang.
Dan selamanya Mas akan selalu mencintai kamu, sayang.
Mas akan sayang dan cinta sama kamu.
Dengerin omongan Mas dulu. Dengar penjelasan Mas.
Ya Allah, ternyata papi itu begitu mencintai Adriana.
Apa yang harus aku lakuin?
Kamu tahu betul kalau Mas sangat menyayangi kamu.
Oke. Untuk menebus kesalahan Mas dan sebagai permohonan maaf Mas.
Kamu mau apa aja, Mas akan penuhi.
Kamu mau jalan-jalan? Atau kamu mau belanja apa aja? Mas akan penuhi sayang.
Ya Allah, kasihan banget sih papi.
Papi ngelakuin ini semua buat gue.
Karena Reva papi jadi susah kayak gini sekarang.
Kamu gak perlu minta maaf.
Karena semua ini adalah salah papi.
Karena papi sangat menyayangi kamu sebagai anak papi dan juga papi menyayangi Adriana seperti.
Ya, sayang sebagai istri.
Dan cinta papi buat kalian sama-sama besar.
Papi nggak sanggup kalau Papi harus memilih kebahagiaan salah satu di antara kalian.
tapi tapi tapi
tapi tapi tapi
tapi tapi tapi
Papi ingin kalau kalian tuh berdua-dua sama-sama bahagia.
Ya sudah, kamu bobo sekarang.
Papi tahu kamu pasti capek kan habis ikut kontes itu.
Enggak, Pi. Reva mau di sini aja nemenin papi.
Sayang, lebih baik kamu bobo.
Papi lagi pingin sendiri.
Oke, Reva gak bisa maksa papi kalau kayak gitu.
Berarti sekarang Reva ke kamar.
Kalau papi ada perlu apa, panggil Reva aja ya.
Papi juga istirahat ya.
Tapi jangan terlalu banyak mikirin Mama Adriana ya.
Mama tahu kan gimana kesalnya jadi aku kan, Ma?
Terus sekarang dia di mana?
Aku tutup pintu, aku kunci pintunya. Aku di dalam kamar.
Pinter. Itu baru anak mama.
Kan mama tadi juga udah bilang, pisah ranjang.
Aku juga lagi males liat mukanya mah.
Be marah gak kamu kunciin depan pintu?
Ih, gak mungkin lah dia marah sama aku.
Bahkan dia lagi.
sampai jumpa lagi